Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil beserta Wakapolda serta rombongan meninjau kondisi Tol Cisumdawu.
Yang akan segera difungsionalkan pada 15 April mendatang.
Sejauh ini kondisi ruas jalan tol telah siap difungsikan.
Jalur tol akan digunakan satu jalur ke arah Majalengka, Cirebon hingga Jawa Tengah.
Jalan tersebut juga hanya digunakan mulai dari pagi hingga sore hari.
Cipali itu nanti akan bertemu dengan yang Jakarta ke Cipali kan. Nah, itu pasti di titik pertemuannya akan berpotensi padat. Nanti kepolisian Polda Jabar sudah melakukan skenario kalau terjadi super kepadatan maka dibelokkan ke jalan biasa dulu, nanti bertemu lagi di sebuah titik, kira-kira begitu. Tapi intinya kepadatan sudah diantisipasi, kelelahan pemudik sudah diantisipasi. Pemerintah Provinsi Jawa Timur memeriksa kelayakan jalan tol Paspro seksi
Antara Kecamatan Leces sampai Kecamatan Gending pada Senin siang.
Rencananya jalan tol seksi 4 ini akan dibuka secara fungsional.
Selama arus mudik dan arus balik Lebaran atau akan dibuka pada tanggal 16 April sampai 30 April mendatang.
Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa memprediksi.
Jumlah pemudik di Jawa Timur akan mencapai lebih dari 21 juta orang.
Pada masa Lebaran kali ini.
Kita mendapat informasi 2 hari lalu bahwa diprediksikan pemudik ke Jawa Timur.
Yang semula 18,1 juta menjadi 21,3 juta.
Berarti ada tambahan pemudik 3,1 juta orang.
Nah, ini artinya bahwa proses untuk bisa melakukan.
Berbagai hal yang bisa mengurai kemungkinan kemacetan di titik-titik tertentu.
Tentu harus kita lakukan secara lebih komprehensif lagi.
Tujuan dibuka jalan tol Paspro secara fungsional ini.
Untuk mengatasi kemacetan di wilayah Pantura Probolinggo.
Tim Liputan CNN Indonesia.